Kita ke informasi berikutnya, harga sejumlah komoditas pangan di ibu kota terpantau merangkak naik.
Harga ayam naik hingga Rp15.000 dan telur ayam ikut meroket menjadi Rp32.000 per kilogram di Pasar Johar Baru, Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Sejumlah pedagang ayam di Pasar Rawasari Cempaka Putih pun khawatir kenaikan harga komoditas ayam membuat omset mereka menurun.
Harga ayam potong dan telur ayam di Pasar Johar Baru, Jakarta Pusat, Kamis pagi terpantau masih tinggi.
Harga telur misalnya, sejak Idul Adha belum juga turun, masih berkisar Rp32.000 per kilogram dari biasanya di bawah Rp30.000 per kilogram.
Adapun harga ayam potong menembus angka Rp50.000 per kilogramnya.
Tingginya harga membuat omset pedagang.
Pedagang menurun lantaran banyak pelanggan yang mengurangi jumlah pembelian ataupun batal membeli.
Pedagang berharap harga telur dan ayam potong kembali normal mengingat tingginya harga jual membuat omset menurun.
Di Pasar Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, pada Rabu.
Harga ayam mengalami kenaikan rata-rata Rp10.000.
Harga ayam yang biasanya Rp25.000 per kilogram naik menjadi Rp35.000.
Yang biasanya Rp35.000 per kilogram naik menjadi Rp45.000.
Dan yang biasanya Rp50.000 per kilogram, kini menembus angka Rp65.000.
Keanehan terjadi karena menurut pedagang stok ayam saat ini berlimpah.
Tetapi daya beli jauh berkurang.
Selain tak mengetahui pasti penyebab lonjakan harga ayam,
Pedagang mengaku omsetnya berkurang setiap hari.
Masih mahal bang, bukan naik lagi, mahal udah ganti harga.
Udah berapa, Bang, sekarang?
ya pokoknya perekornya udah kena rp sepuluh
Tuh per ekornya tuh.
Ekornya berapa, Bang?
Yang biasa 25, 35.
Yang biasa 35, 45.
yang rp lima puluh jadi rp enam puluh lima
Kisaran segitu.
Meski upaya mogok berjualan pernah dilakukan.
Untuk menurunkan harga.
Pedagang heran lantaran harga semakin mahal.
Penjual ayam potong berharap.
Pemerintah dapat menstabilkan harga.
Agar daya beli masyarakat kembali meningkat.
Tim Liputan CNN Indonesia.